Nenek tersangka pencabulan yang beberapa hari lalu melakukan sumpah pocong di Palembang.
Histeris mengetahui cucunya Rian ditangkap polisi.
Rian ditangkap karena sudah mangkir untuk wajib lapor.
RA, pelaku pencabulan yang beberapa hari lalu melakukan sumpah pocong di Palembang, Sumatera Selatan.
Ditangkap polisi Rabu siang.
Mengetahui cucunya ditangkap polisi, nenek tersangka menangis dan berteriak histeris.
Saat mendatangi Polda Sumsel Rabu siang.
Tersangka ditangkap di Jalan Gubernur Haji Bastari Jakabaring.
Tepatnya di depan kantor Kejari Palembang setelah melakukan sholat dua rakaat tepat di atas jembatan Ampera.
Tersangka ditangkap masih mengenakan kostum pocong.
Tersangka rencananya akan ke Kejati Sumsel untuk mencari keadilan atas kasusnya.
Namun saat berjalan kaki tepat di depan Kejari Palembang, ia ditangkap polisi.
Panit Unit 1 Subdit 4 PPA Polda Sumsel Ibda Dedianto.
Membenarkan pelaku Rian sudah ditangkap terkait kasus pencabulan.
Menurutnya, Rian ditangkap karena sudah mangkir untuk wajib lapor.
Kuasa hukum tersangka sedang berupaya mengajukan penangguhan penahanan.
Hanif Farandi, Palembang.